Siapa sih yang nggak tahu sama yang namanya donat?
Makanan ringan satu ini nggak akan pernah habis untuk dibahas.
Dari donat yang bertabur gula halus sampai donat dengan bentuk yang lucu-lucu.
Kira-kira potensi bisnis donat ini semenarik apa ya?
Penasaran? Ikutin terus segmen Cuan kali ini.
Kudapan ringan dengan citra rasa yang lezat ini biasanya disajikan dengan topping klasik.
Mulai dari taburan gula halus, coklat meses, hingga coklat lumer.
Namun, kini makanan yang awalnya berbahan dasar terigu berbentuk bulat ini.
Sudah mulai menawarkan beragam topping dan bentuk kekinian seperti topping tiramisu.
Hingga topping biskuit dari bentuk bulat hingga berbentuk lonjong.
Sosok yang akan saya temui ini memulai usahanya dengan modal.
5 juta rupiah saja.
Ya, inilah Lala Ursula.
Wanita yang disapa Lala ini mulai membangun bisnis donatnya sejak 4 tahun lalu.
Berawal dari rasa penasarannya mengapa donat kentang sudah jarang sekali ada di pasaran.
Kini, ia ingin mengembalikan citra rasa donat Indonesia yang ada pada kala itu.
Namun dengan beragam varian topping yang kekinian.
Ceritain sedikit nih, awal mulanya untuk membangun bisnis donat ini tuh apa?
Inspirasi dari mana?
Oke, dulu awalnya.
Itu aku mau bangun sebenarnya coffee shop.
Tapi saat itu coffee shop tiba-tiba menjamur banget, banyak banget.
Lalu saya mulai research produk apa sih sebenarnya yang bisa differentiate selain coffee shop ini.
Jadi saya coba jual waktu itu donat kentang.
Nah, asal mulanya waktu itu donat kentang, saya cari-cari kok masih nggak ada ya yang jualan donat kentang.
Masih sedikit sekali yang jualan kentang. Apalagi.
Jadi saya coba buat dan jualan di coffee shop itu.
Donat kentangnya malahan jadi lebih laku di Uni.
Kini ia telah memiliki 5 cabang dengan total karyawan 42 orang.
Lala bisa meraup keuntungan bersih sebesar 20 hingga 30% dari omset per bulan untuk kelima outletnya.
Sementara untuk pengeluaran dan biaya produksi yang harus ia keluarkan tiap bulannya.
Untuk kelima outlet miliknya mencapai 27 hingga 30% dari omset per bulan.
Lala mengaku perjalanan bisnisnya ini tidaklah selalu.
Manis, ia mengaku baru dapat kembali modal setelah 7 bulan gerai pertamanya berdiri.
Secara bisnis nih, kayak kita nggak pernah lepas dari modal, omset, dan profit.
Itu mungkin bisa diceritakan sedikit nih, Mbak.
Oke, kalau untuk saat ini, ya dari awal-awal sih kita bertumbuh terus ya.
Jadi dari awal sekali saya buka di tahun 2015 itu penjualannya masih sedikit ya biasa.
Karena banyak orang yang masih belum kenal.
Jadi dulu masih diproduksi sekitar
200 donat, 300 donat, lalu naik terus.
Per hari ya.
Jadi naik ke 500, naik ke 1000, sampai sekarang capacity kami bisa sampai di 5.000 donat per harinya.
Namun, kini Tomaple Gourmet Potato Donut sudah menawarkan 28 hingga 38 varian topping.
Dimulai dari manis hingga gurih dengan harga mulai dari Rp12.000 hingga Rp144.000.
Untuk satu lusin donat dengan berbagai pilihan topping.
Menurutnya, menggeluti bisnis kuliner donat di tengah tingginya pesaing.
Ia harus pandai menganalisa keinginan pasar dan mampu berkolaborasi dengan brand usaha lainnya untuk dapat memperluas pasar.
Kentang ya, jadi kayak lebih ada kayak gurihnya gitu sih.
Sementara itu ada Dona Sarina yang dijalankan oleh Saweri Sampetoding yang melanjutkan usaha keluarganya.
Sejak 1968 lalu.
Telah berdiri hampir 55 tahun silam, donat dengan konsep American Donut ini merubah namanya menjadi Donat Sarinah.
Awal mulanya itu kita memang berdiri di tahun 68 sebagai namanya American Donut.
Dan kemudian kita menjajaki lagi untuk bekerja sama lagi kembali dengan Sarinah, karena sebenarnya kita pernah buka di Sarinah tahun
Oh, dan Bapak juga mengklaim kalau ini donat pertama gitu kan?
Ya, emang donat ini sebelum donat-donat yang sekarang ada di Jakarta.
Ini adalah kita yang donat pioneer donat mall pertama mungkin yang ada di Jakarta.
Sekitar 500 donat dapat terjual pada hari biasa, sedangkan pada akhir pekan bisa menghabiskan hingga 5.000 donat.
Soalnya kan ini donat terkenal, lumayan lah enak buat oleh-oleh anak-anak di rumah.
Rasanya donatnya sih teksturnya lembut, terus coklatnya juga banyak, kejunya banyak.
Dengan harga segini sih lumayan sih, murah.
Menurut Saweri, bisnis kuliner bisa berjalan jika sebuah brand bisa menjaga kualitas produknya dan memiliki value dari produk yang mereka kembangkan.
Konsep donat Sarina miliknya ini menawarkan rasa donat klasik di tengah banyaknya donat dengan topping kekinian.
Untuk menikmati donat Sarinah ini, kita hanya perlu merogoh kocek Rp12.000 per buahnya.
Hingga Rp125.000 untuk satu lusin donat.
Dengan topping klasik khas donat Sarinah, meses coklat, keju, kacang, hingga gula tabur. Mentari Tanzil, Nabil Haris, Wahyu Ramadan.